Kamu temuin di mana?
Di tempat loak.
Di Bandung banyak tempat loak.
Kamu datang ke tempat loak yang tepat.
Mau dilepas berapa?
Hp si Neng.
Mungkin Neng kecopetan waktu naik angkot.
Kata si Neng HP-nya penting.
Kalau belajar bersama.
Kalau ada tugas-tugas sekolah.
Lagian kalau nggak ada HP.
Kita susah mau ngecek.
Misalnya kalau si Neng telat pulang sekolah.
Nanya dia ada di mana.
Kalau nggak ada HP gimana?
Kata si Neng kalau nggak ketemu.
Dia minta dibeliin yang baru.
Kemungkinan dicopet di angkot.
Dalam perjalanan dari rumah ke Taman Regol.
Atau dalam perjalanan pulangnya dari sana.
Uangkan itu maksudnya.
Ada kerjaan apa, Jang?
Kemungkinan dicopet di angkot.
Kita cari HP anak Kang Mus.
Yang lain atuh. Saya maunya HP.
Ini ya, HP ini udah laku lagi. Harganya yang benar atuh. Itu udah bener, Bos. Bisa diangsur?
HP anak saya udah ketemu.
Jawab telepon Kang Mus dulu.
Udah nanyain hp anaknya lagi?
Kalau penjualan menurun terus.
Takut usaha kecimpring saya tutup.
Kalau usaha kicimpring akang tutup.
Bukan cuma saya aja yang hilang.
Yang lain juga.
Kalau nggak kerja di sini.
Nanti saya kerja di mana?
Sekarang cari kerjaan susah.
Gak tahu mau usaha apa.
Kalau tahu juga.
Belum tentu modalnya ada.
Supaya saya ada modal.
Mau pesan apa?
Dia cuma sebentar.
Gak mau pesen apa apa.
Saya dipanggil ke sini.
Mulai besok target setoran kamu naik.
Masih mau kerja?
Masih atuh, Bos.
Kalau mau pergi seperti si Boy.
Berarti kamu harus sanggup target setoran naik.
Punya atuh, Bos.
yang terima pada musim ini

Saya mau dengar. Saya paling susah untuk diajak berpikir.
Saya cuma bisa berkelahi.
Itu juga dulu sebelum tangan saya dipatahkan oleh Kang Bahar.
Anak saya yang cuma satu-satunya sebentar lagi lulus SMA.
Dia mau masuk perguruan tinggi.
Saya merasa nggak siap buat biayanya.
Kalau keadaan ini nggak berubah, mungkin bakal tutup.

bukan cuma itu
bukan cuma itu
bukan cuma itu
bukan cuma itu
bukan cuma itu
bukan cuma itu

Bukan cuma itu.
Orang-orang yang selama ini ikut kerja ke saya.
Juga jadi pikiran saya.
Kalau usaha saya tutup, mereka bakal kehilangan pekerjaan.
Terus mau apa kamu ke sini?
Saya nggak tahu.
Tahu-tahu saya ke sini.
Akang sendiri mau apa ke sini?
Saya dari Garut.
Seperti biasa, berziarah dan membersihkan makam Kang Bahar.
Mencabut rumput-rumput yang tumbuh, memungut daun-daun yang jatuh.
Sebelum kembali ke Jakarta, saya ingin sekali mampir ke sini.
Meskipun cuma sekedip mata. Gak tahu untuk apa.
Pak, kapan Neng dibeliin HP lagi?
Pak, salim dulu.
Mak malu sama Susi.
Tiap latihan badminton.
Cuma raketnya minjem sama Susi.
Kok jawabnya astagfirullah?
Assalamualaikum itu jawabannya waalaikumsalam.
Kenapa Kang Mus jawabnya astagfirullah?
Astagfirullah saya tadi itu.
Bukan jawab assalamualaikum ke Ceu Edo.
Tapi saya minta ampun pada Allah.
Kenapa Kang Mus marah sama saya?
Karena Ce Edo bilang assalamualaikumnya nggak lihat situasi.
Tadi bibir saya sudah hampir nempel.
Ke cangkir kopi.
Seruputnya nggak jadi.
Maaf, Kang Mus.
Ya udah sana masuk.
Assalamualaikum saya yang tadi.
Nggak dijawab dulu.
Pergi dari sini atau muka kamu saya siram pakai kopi.
Kenapa Akang marah sama saya?
Gak usah tanya-tanya.
Makan di sini atau dibawa pulang?
Makan di sini.
Biasa, sedang, atau pedas?
Kamu di mana?
Di tukang kupat tahu yang biasa.
Akang berangkat. Iya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Siap, gerak, lencang kanan, gerak. Tegap, gerak. Berhitung, mulai. 1, hormat, gerak. 2, Tegak, gerak. Istirahat tempat, gerak.
Mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Pagi ini sejenak kita melihat ke seantero dunia dengan pikiran agar kita bisa menyadari betapa negara kita tertinggal oleh negara-negara lain.
Ada 10 nama kota dari berbagai negara yang masuk ke dalam deretan nama kota di dunia yang paling banyak copetnya.
Dan sayang disayang. Bandung, kota kita tercinta ini tidak masuk di dalamnya.
10 nama kota di dunia yang paling banyak copetnya itu tiada lain dan tiada bukan adalah.
Barcelona dan Madrid di Spanyol, Praha di Ceko, Roma dan Florence di Italia, Paris di Perancis.
Buenos Aires di Argentina, Amsterdam di Belanda, Athena di Yunani, dan Hanoi di Vietnam.
Sekali lagi, sayang disayang, Bandung, kota kita tercinta ini tidak masuk di dalam.
Padahal di kota Bandung ini ada 2,5 juta jiwa yang potensial untuk dicopet.
Mahasiswa dan mahasiswiku sekalian, mari kita torehkan sejarah.
Tugas kalian bukan hanya mencopet, tapi menjadi pencari bakat untuk lahirnya copet-copet baru.
Kita ayunkan langkah dengan penuh semangat dan sukacita.
Kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Biasa, 12.
Murad, ada uang kecil.
Kamu gak punya uang kecil?
Ya udah, pakai aja uang yang besar.
Yang kecil aja nggak ada, apalagi yang besar, Murad.
Ada tiga syarat yang membuat seseorang menjadi orang jahat.
Ketiga syarat tersebut adalah pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Ketiga syarat yang dulu melekat pada jati diri kalian.
Kalau seseorang sudah memiliki tiga syarat untuk menjadi orang jahat.
Maka dia bisa menjadi maling, rampok, begal, penodong atau jambret.
Selain itu, menjadi copet adalah sebuah alternatif.
Sekarang cari orang-orang yang memiliki tiga syarat untuk menjadi orang jahat.
Kemudian rekrut untuk menjadi bagian dari tim.

Kita mampir ke pom bensin.
Motor saya bensinnya masih banyak.
Bukan beli bensin.
Saya sakit perut.
Cuma sakit perut.
Mang, kopi mix.
Maka dia bisa menjadi maling, rampok, begal, penodong atau jambret.
Selain itu, menjadi copet adalah sebuah alternatif.
Sekarang cari orang-orang yang memiliki tiga syarat untuk menjadi orang jahat.
Kemudian rekrut untuk menjadi bagian dari tim.
Kita mampir ke pom bensin.
Motor saya bensinnya masih banyak.
Bukan beli bensin.
Saya sakit perut.
Saya nggak macam-macam.
Cuma sakit perut.
Mak ke mana? Bilangnya mah tadi mau cari angin sambil jalan santai.
Si Neng tadi minta beliin handphone. Akang bilang besok. Sebetulnya Akang bukan janji.
Tapi Akang ngulur waktu. Nunggu handphone si Neng ketemu. Lagi dicari si Ujang sama.
Si Cecep. Memangnya bakalan bisa ketemu? Mudah-mudahan aja.
Akang nggak ada anggaran buat beli handphone baru. Habis si Neng, terus emak. Minta beliin handphone?
Minta beliin raket, katanya malu setiap latihan raketnya harus pinjam dari.
Siapa namanya yang main badminton sama emak? Susi Susanti. Iya. Halo. Kang. Ya. Saya hari ini izin datang siang, mau kantor teman.
Katanya di kantor tempat dia kerja ada lowongan buat jadi office boy. Kamu mau.
Kerja di sana. Tapi saya belum keluar kerja dari tempat Akang. Kenapa? Kan di kantor teman.

Tadi sarapan kupat tahu, pedes.
Saya sudah bosen dengan pekerjaan sekarang.
Apalagi kalau tugas jaga malam.
Besoknya suka nggak enak badan.
Mungkin faktor umur.
Saya mau cari kerjaan yang gak banyak begadang.
Saya punya sedikit uang.
Istri saya punya bagian warisan.
Saya sudah berunding sama istri.
Mau beli lahan tani.
Buat menanam cabai, bawang atau tomat.
Jauh di luar kota.
Jadi kalau nanti saya nggak bisa sering-sering ke sini.
Saya sudah bosen dengan pekerjaan sekarang.
Apalagi kalau tugas jaga malam.
Besoknya suka nggak enak badan.
Mungkin faktor umur.
Saya mau cari kerjaan yang gak banyak begadang.
Saya punya sedikit uang.
Istri saya punya bagian warisan.
Saya sudah berunding sama istri.
Mau beli lahan tani.
Buat menanam cabai.
Bawang atau tomat.
Jauh di luar kota.
Jadi kalau nanti saya nggak bisa sering-sering ke sini.
Udah ada HP Sungsang?
Buat apa dipoto?
Mau saya tunjukin ke kakak saya.
Dia yang butuh HP.
Kalau saya beliin ini, dia mau apa enggak?
Iya betul, itu HP anak saya.
itu kamu temuin di mana
Di mana?
di tempat loag
di tempat loag
Di Bandung banyak tempat loak.
Kamu datang ke tempat loak yang tepat.
Mau dilepas berapa?
Kapan kita bergerak lagi, Jang?
Nyari HP anak Kang Mus yang hilang.
HP-nya udah ketemu.
Di lapak jual beli HP bekas yang kemarin.
Kenapa kamu gak ngajak saya?
Terus gimana? Kamu hajar nggak orangnya?
Saya kasih uang 500.000.
Kenapa malah kamu kasih uang?
Masa tukang lapak nggak salah apa-apa saya hajar?
Maksud saya copetnya.
Copetnya nggak ada, HP-nya udah dijual ke tukang loak.
Yaudah kalau gitu mah, yang penting HP-nya ketemu.
Tugas kamu selesai.
Tukang loak tahu ciri-ciri tukang copetnya?
Kita cari, kita kasih pelajaran.
Terus kamu jadi kehilangan 500 ribu.
Tukang loak nggak tahu kalau mereka itu copet.
Dikira orang biasa aja, tapi dia inget orangnya.
Udah dikasih tahu ciri-cirinya ke saya.
Udah dulu ya, Cep. Saya mau ke rumah Kang Mus.
Nganterin HP anaknya. Oke.
Kalau ngajakin ada kerjaan yang gak ada uangnya kayak kemarin.
Bilang aja gak bisa, gak mau.
Sana pergi. Cari kerjaan lagi.
Mau cari kerjaan di mana?
Kenapa nggak balik lagi aja ke terminal kayak dulu?
Udah pasti setiap hari pulang bawa uang.

Kan HP anak Akang udah ketemu.
Akang nggak perlu beliin HP yang baru.
Bukan masalah HP ini.
Tapi masalah anak saya.
Yang punya HP ini.
Dia sebentar lagi sekolah.
Mau masuk universitas.
Tapi saya belum siap biayanya.
Dulu sempat saya nabung.
Kepake buat ini itu.
Termasuk buat tambal sulam.
Khawatir usaha kicimpring saya tutup.
Terus tadi dia nelpon.
Minta izin datang terlambat.
Ada lowongan buat jadi office boy katanya.
Si emak juga.
Latihan badminton sama Susi Susanti.
Dompet saya kok nggak ada?
Dompet saya nggak ada.
Ada yang kecopetan?
Saya enaknya panggil ibu atau teteh?
Kehilangan dompetnya di mana?
Atau sebelum ke sini?
Tapi ketinggalan di rumah.
Gimana caranya biar dia berhenti menangis?
Memangnya ada masalah apa di terminal?
Di terminal gak ada masalah.
Yang masalah Bubun.
Kamu udah gak manggil dia bos lagi?
Kenapa kamu keluar dari terminal?
Saya bukan dianggap anak buah.
Memangnya dia itu gimana?
Beneran keluar dari sini?
Cari yang lain.
Sekarang cari lap basah yang bersih.
Saya mau meeting.
Sepatu saya kotor.
Mau meeting apa, Bos?
Kamu gak perlu tahu.
Saya perlu uang banyak.
Ada apa?
Barusan Susi Susanti lewat.
Nggak tahu kenapa.
Esi tanya juga gak jawab.
Dia terus jalan.
Dia terus aja jalan sambil nangis.
Mungkin dia lagi ada problem.
Mau berangkat, Bos.
Si Bubun udah berubah, Jang.
Jadi Satria Baja Hitam?
Berubah jadi apa?
Bukan berubah jadi apa, tapi berubah jadi bagaimana.
Berubah jadi bagaimana?
Mentang-mentang udah jadi bos.
Kelakuannya sekarang jadi sewenang wenang.
Legeg, banyak gaya.
Biarin aja atuh, Cep. Dia bukan urusan kita lagi.
Masalahnya, saya kan nitip anak paman saya buat ikut cari makan di terminal.
Untuk jadi anak buahnya dia.
Tapi anak paman saya nggak dianggap, malah jadi kacung.
Keluar. Dia nggak mau jadi anak buahnya si Bubun lagi.
Kalau udah keluar mah berarti masalah udah selesai.
Kalau dia begitu sama orang lain, sabodo teuing.
Tapi ini masalahnya dia begitu sama anak paman saya.
Itu artinya si Bubun sudah tidak menghormati saya lagi.
Terus kamu mau apa?
Ngasih dia pelajaran.
Jangan bikin masalah, Cep.
Yang bikin masalah itu si Bubun, bukan saya.
Apanya? Susi Susanti. Kecopetan di pasar.
Tanyain emak yang kecopetan apa aja.
Kamu lagi masak apa?
Sayur kacang merah.
Susi kecopetannya apa aja, Mak?
Benang merah yang kemarin masih ada?
Ada, Mak. Ini sudah digoreng.
Dompet Susi yang kecopetan isinya apa aja?
Uang, KTP, sama kartu.
ini lagi mau dibikin
aku mau pakai